Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi Hamdan Zoelva siap maju mendampingi Joko Widodo sebagai calon wakil presiden 2019.
Hamdan mendapatkan dukungan dari kalangan organisasi kemasyarakatan yang dipimpinnya, yaitu Syarikat Islam.
Meski telah mendapat dukungan dari organisasi masyarakat yang dipimpinnya, Hamdan Zulfa menyatakan belum bisa menentukan sikap politiknya.
Namun secara tersirat, jika mendapat kepercayaan dari partai politik untuk mendampingi Joko Widodo, dirinya siap menjalankan amanat tersebut.
Dukungan rakyat ini direspon oleh para pemimpin partai dengan para pemimpin partai, para tokoh-tokoh yang lain, maka kalau diberikan kepercayaan, bagi saya itulah amanah yang wajib dipikul.